Hampir 16.000 balita di kota Surabaya, Jawa Timur mengalami diare selama semester awal 2000.
Untuk mengetahui informasi terkini, kita akan segera bergabung dengan jurnalis foto CNN Indonesia, Gancar Wicaksono di Surabaya.
Selamat siang Gancar, kabarnya Dinkes Surabaya ini akan melakukan imunisasi rotavirus terkait kondisi wabah diare ini.
Seperti apa informasi terkini dari sana?
Baik, terima kasih Farhanisa. Saat ini saya sedang berada di Puskesmas Kebonsari, Surabaya.
Jadi memang data dari Dinas Kesehatan Surabaya ada hampir 16.000 anak yang terkena diare.
Jadi kemudian penyebabnya tampaknya dari penelitian kawan-kawan di sini disebabkan oleh virus rotavirus.
Jadi kalau mungkin kita masih belum terbiasa dengan rotavirus, jadi rotavirus ini adalah virus yang menyerang
Yang menyebabkan.
Peradangan di pencernaan anak, terutama pada balita.
Jadi yang banyak diserang adalah anak-anak di usia 6 hingga 11 bulan dan kemudian 12 hingga 23 bulan.
Kalau kita menyadur dari data dari Kementerian Kesehatan Republik Indonesia,
Untuk anak-anak yang di usia 6 hingga 11 bulan ini dia mencapai 54,2%.
Dan anak-anak yang berusia 12 hingga 23 bulan ini mencapai 50,6%.
Jadi jumlahnya sangat besar.
Nah, kemudian bagaimana bahayanya virus ini?
Jadi virus ini dari yang kami sadar dari Kementerian Kesehatan adalah virus ini sangat cepat menyebabkan diare.
Kemudian menguras cairan tubuh pada anaknya.
Sehingga di bahayanya, jadi ketika ini tidak ditangani secara tepat, secara cepat,
Maka ini bisa menyebabkan dehidrasi akut yang bisa menyebabkan terburuknya adalah kematian.
Kemudian juga bisa menyebabkan stunting karena tersedotnya semua cairan dan vitamin yang ada di tubuh ini.
Untuk lebih jelasnya kita akan berbincang dengan Dr. Rainer.
Beliau sebagai Kepala Puskesmas Kebonsari Surabaya bersama saya.
Dok, bisa dijelaskan dok, untuk penyebab infeksi rotavirus dan penularannya itu seperti apa?
Ya, infeksi rotavirus disebabkan oleh rotavirus ya, rotavirus, kemudian penularannya melalui fekal oral.
Dan seperti yang dijelaskan tadi dapat menyebabkan peradangan pada saluran cerna, gastroenteritis.
Kemudian untuk gejala klinisnya seperti apa, Pak?
Gejala klinisnya pada umumnya diare, kemudian bisa demam, kemudian mual, muntah pada anak.
Kemudian untuk proses imunisasinya seperti apa?
Kapan harus datang, kemudian anak usia berapa, berapa kali gitu?
Untuk sasaran imunisasi itu mulai dari minimal usia 2 bulan.
Kemudian kami laksanakan dengan 3 kali dengan minimal periode 28 hari.
Jadi pada usia 2 bulan, 3 dan 4 bulan.
Bagi orang tua mungkin yang belum terinformasi ini dengan baik, dok, ada himbauan, dok?
Ya, imunisasi rotavirus ini sudah melalui pengawasan dan penelitian yang sangat ketat, ya, aman.
Jadi orang tua tidak perlu khawatir.
Manfaatnya lebih besar.
Apa saja dok, mungkin supaya orang-orang lebih paham gitu.
Jadi supaya tidak melewatkan imunisasi ini seperti apa himbauannya? Ya.
Diare kan sangat berbahaya ya bagi kesehatan anak.
Tadi juga disebutkan bahwa dapat menyebabkan stunting juga ya.
Bisa resikonya juga fatal.
Oleh karena itu dengan adanya rotavirus ini kita harapkan untuk supaya bisa mencegah diare dengan lebih baik.
Dan kemudian efek sampingnya juga sangat minimal.
Dan yang satu lagi, ingat bahwa rotavirus ini sebenarnya dulu kan berbayar ya, dan ini mahal.
Tapi sekarang ini mumpung.
Nah, ini ada program pemerintah.
Terima kasih, Dok.
Terima kasih, selamat bertugas kembali.
Baik, jadi perlu kami informasikan juga bahwa diare ini adalah penyebab kematian pada anak nomor 2 di Indonesia setelah pneumonia.
Jadi karena ini adalah imunisasi rotavirus ini saat ini sedang digalakkan oleh pemerintah mulai dari awal Agustus yang lalu.
Sampai kemungkinan sampai akhir bulan ini, maka tidak ada salahnya, ada baiknya.
Supaya Anda memanfaatkan.
Imunisasi gratis ini supaya Anda berdayung-dayung datang ke posyandu.
Anda bawa anak-anak Anda yang mulai berusia dari 2 bulan hingga 4 bulan.
Lebih baik di awal karena tadi rotasinya, maaf, intervalnya adalah 2 bulan, kemudian sebulan kemudian, jadi tiga kali penetesan.
Jadi ini imunisasinya berbentuk tetes, jadi bukan disuntik.
Jadi Anda tidak perlu khawatir bayi Anda menangis atau apa, tidak.
Jadi hanya ditetes saja.

Beberapa bayi di sini yang ditetes pun juga santai-santai saja karena memang tidak ada injeksi.
Jadi hanya lewat oral saja karena kita tahu untuk bayi-bayi di usia 6 bulan ke atas, 4 bulan, 6 bulan.
Mereka mulai fase oral, mereka memegang apa yang dia pegang, tangan mereka masuk ke mulut, mainan mereka masuk ke mulut.
Jadi untuk mencegah supaya tidak diare dan terjadi hal yang tidak kita inginkan untuk jangka panjangnya, lebih baik.
Kita ke puskesmas terdekat, kemudian meminta untuk diberikan imunisasi rotavirus.
Demikian.
Farhanisa.
Baik, terima kasih Gancar Wicaksono, jurnalis foto CNN Indonesia.
Saat ini sudah melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur.